Meski perayaan Hari Valentine masih seminggu lagi,
Namun sebuah restoran di Surabaya.
Sudah mulai menyiapkan berbagai menu romantis.
Bagi mereka yang merayakan.
Namanya steak salad salmon.
Dagingnya yang empuk dengan baluran krim nasi keju.
Membuat menu ini nikmat disantap berdua bersama pasangan.
Hari Kasih Sayang atau Valentine's Day.
Biasanya dirayakan dengan menyantap hidangan spesial.
Dengan nuansa romantis bersama pasangan.
Nah, di Surabaya, Jawa Timur.
Sebuah restoran menyediakan menu baru untuk menyambut Valentine.
Selain lezat, menu ini juga terasa istimewa.
Karena dihias dengan sayuran bayam, sawi, bawang bombay, mentimun, dan tomat.
Penasaran bagaimana kelezatan hidangan ini didapat?
Ini mau berbagi tentang cara pembuatannya.
Pertama, tentunya siapkan bahan utama berupa daging ikan salmon.
Yang bisa didapat di supermarket.
Selain itu, siapkan juga bahan pendamping berupa sayur bayam.
Tomat, mentimun, keju, dan nasi.
Langkah selanjutnya, buat nasi krim keju.
Dengan mencampur krim dan keju ke dalam nasi.
Dan aduk hingga rata.
Setelah itu, goreng ikan salmon dengan sedikit minyak hingga matang.
Sekarang waktunya penyajian.
Agar tampak
Cantik dan indah.
Hingga bisa menambah selera makan.
Sajikan nasi krim keju dengan hiasan sayuran bayam, mentimun, sawi,
Untuk menambah sensasi rasa,
Ikan salmonnya baluri dengan saus tiram.
Stik salad salmon pun siap disajikan.
Kelezatan daging ikan salmon yang empuk dan gurih.
Ditambah sensasi rasa nasi krim keju yang lembut dan lumer di mulut.
Membuat menu ini menjadi favorit pengunjung.
Untuk skinnya masih crispy ya.
Salmon gitu kan kadang kulitnya aku nggak suka sih.
Tapi kalau ini masih crispy.
Terus dagingnya juicy dan nggak ada amis sama sekali.
Dengan kelezatan rasanya.
Dipadukan dengan pemandangan kota pahlawan dari ketinggian.
Restoran dan menu ini mungkin bisa menjadi pertimbangan Anda.
Dalam merayakan Valentine's Day bersama pasangan dan keluarga tercinta nanti. Lukman Rozak, Surabaya.